Kamu itu kan penyakitan.
Riri itu sehat.
Dia itu cantik.
Masa depannya sangat cerah.
Tolong kamu jangan merusak masa cerahnya dia.
Masa kebahagiaannya, masa keindahannya dia.
Kamu harus putusin dia.
Kamu tidak boleh pacaran sama dia.
Pengen kayak Mas.
Masa jalan sama Riri yang cantik kayak gitu.
Emangnya pas ya pakai aja.
Ini pakai kartu gue.
Udah ambil aja nih.
Lo kan adik gue gak mau kelihatan adik gue itu.
Kalau dandan kelihatan lusuh.
Sama satu lagi.
Kalau sampai Riri nyakitin lo, lo kasih tau gue.
Mama seneng deh.
Lihat kalian berdua tuh selalu kompak.
oh iya mah harus udah telat harus berubah dulu ya
Gue cabut ya, Di.
Di, Mama mau ke mall dulu ya.
Ikut dong, Ma.
Ganti baju dulu ya.
Kakak akan baik-baik aja kok.
Mama kurang perhatiin kakak kamu.
Kakak udah gede kok.
Jadi apa pun yang terjadi sama dia.
Itu karena keputusan dia sendiri, bukan karena mama.
Riri akan menyelesaikan kuliah Riri.
Nanti kamu terlambat loh.
Duluan ya, Ma.
Nah, duluan ya.
Mau periksa ya, Sus?
Iya, boleh saya periksa ya, Bu?
Nggak ada apa-apa kok, Bu.
Ibu nggak usah khawatir.
Dia akan selalu memberontak untuk melawan kecanduannya.
Tapi nanti setelah didetoksifikasi,
Perlahan akan sembuh.
Kamu nemenin mama ke mall.
Gak pernah-pernahnya.
Emang nggak boleh kalau ke mall jalan-jalan?
Mama ke toilet dulu sebentar ya.
Ya udah, Andi tunggu sini ya.
Telepon Riri ya.
Tapi ntar ganggu kuliahnya lagi.
gak usah deh
Meeting sama Pak Burhan di mana ya?
Selera rasa, Pak.
Kalau jalan hati-hati dong.
Biasa aja tuh bapak-bapak.
Mana si Andi?
Kamu di mana sih?
Kok mamanya ditinggal?
Maaf, Bu, salah sambung.
Salah sambung.
Gimana sih si Andi?
Kok ada foto Ricky?
Handphone saya ketukar sama anak yang tadi.
tapi kok ada foto riri
Duh, ke mana sih ini anak?
Itu dia.
Handphone kita tertukar.
Saya mau tanya.
Kenapa ada foto Riri di handphone kamu?
Kenal sama Riri? Saya ayahnya.
Oh, om ayahnya Riri.
Ya ampun, Om, kebetulan kita ketemu di sini. Saya Andi. Saya pacarnya Riri.
Sebenarnya saya pernah datang ke rumah, cuma nggak boleh masuk.
Ah, iya, saya tahu. Yang pingsan itu kan? Kamu tuh.
Itu sehat. Dia itu cantik.
Masa depannya sangat cerah. Jadi tolong, tolong kamu jangan merusak masa cerahnya dia.
Masa kebahagiaannya, masa keindahannya dia. Ngerti?
Dan ingat, kamu harus putusin dia. Kamu tidak boleh pacaran sama dia.